Terpidana kasus korupsi KTP elektronik Setia Novanto masih belum menentukan seperti apa mekanisme pembayaran uang pengganti terkait vonis yang dijatuhkan kepadanya.
Ia menyatakan masih akan melihat perkembangan kasusnya dari tersangka-tersangka yang lain.
Selain divonis 15 tahun penjara, Novanto juga diwajibkan membayar uang pengganti sebesar 7,3 juta dolar Amerika atau sekitar 101 miliar rupiah.
Dikurangi uang yang dikembalikan sebesar 5 miliar rupiah, subsidiar 2 tahun kurungan. Setelah 7 hari putusan, Novanto memutuskan tidak mengajukan banding.
Ini artinya Novanto menerima hukuman yang dijatuhkan kepadanya, namun ia mengaku masih akan melihat perkembangan kasus megakorupsi KTP elektronik ini untuk nantinya akan menentukan mekanisme pembayaran uang pengganti yang diwajibkan.
Yang ketiga, pikir-pikir dan juga penasihat hukum, dan dengan pertimbangan yang tinggi.
Saya memang tidak banding, meskipun saya mempunyai hak untuk banding dan juga ke MA.
Tapi ini untuk menjernihkan suasana sosial yang hidup itu sejak saya menjadi tersangka, maka memang sebaiknya saya cooling down dulu.
Dan nanti tentu saya akan mengikuti daripada tersangka-tersangka lain dari mulai Anang, Saudara Oka, dan
Dan tentu nanti akan kita lihat perkembangan dan tentu akan terjadi tersangka-tersangka lain selain daripada itu.